Rekonstruksi kasus dugaan penyerangan dan pembunuhan berencana oleh John Kei dan kelompoknya digelar hari ini.
Rekonstruksi dilakukan di dua TKP, Jakarta Barat dan Tangerang.
Hingga kini Polda telah menangkap 30 tersangka, yakni John Kei dan 29 anak buahnya.
Penyerangan dilakukan oleh John Kei kepada pamannya Nus Kei pada Minggu 21 Juni lalu.
Akibat penyerangan tersebut, satu orang meninggal dunia, satu orang menderita luka berat dan sejumlah fasilitas rumah dan mobil milik Nuskei rusak.
Polisi juga masih mencari 3 orang yang masuk DPO dan terus melakukan pengembangan perkara. Hasil.
Pengembangan terakhir bahwa hasil pemeriksaan ada beberapa klaster yang sudah kita oleh tim penyidik ini dibagi.
Karena memang ada dua TKP kejadian kemarin. Yang pertama adalah TKP di daerah Kosambi yang mengakibatkan dua korban.
Satu meninggal dunia dan juga satu yang luka berat ya, dengan jari tangan yang putus.
Kemudian yang kedua adalah TKP di Grand Lake yang sempat ada perusakan dan juga ada korban security yang tertabrak.
Dan satu lagi adalah sopir ojol yang sempat terkena ricochet serpihan.
Tembakan yang dilakukan oleh para pelaku.